Dan kita ke informasi lainnya, mulai bulan Desember ini, pelajar pemilik kartu Jakarta Pintar atau KJP.
Sudah bisa memasuki kawasan wisata Ancol secara gratis.
Agar tidak mengganggu waktu belajar, penerapan masuk Ancol gratis bagi siswa pemilik KJP ini.
Hanya berlaku pada hari Sabtu dan Minggu atau hari libur nasional.
Disambut kesenian tradisional Betawi pencaksilat Palang Pintu.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan fasilitas sistem masuk Ancol gratis.
Bagi pelajar pemilik kartu Jakarta Pintar atau KJP.
Penerapan masuk Ancol gratis ini sebagai salah satu bentuk pemenuhan harapan pelajar kurang mampu di DKI Jakarta.
Akan liburan secara gratis yang tak pernah mereka rasakan.
Masuk Ancol gratis bagi pelajar pemilik KJP mulai berlaku bulan Desember ini.
Agar tidak mengganggu waktu belajar, penerapan masuk Ancol gratis.
Hanya berlaku sekali dalam satu bulan pada hari Sabtu dan Minggu.
Atau hari libur nasional.
Setiap pelajar pemilik KJP boleh mengajak satu orang pengantar untuk masuk ke Ancol.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan fasilitas masuk Ancol gratis bagi penerima KJP ini.
Sudah sesuai dengan visi dan misi, yakni maju kotanya, bahagia warganya.
Program pemberian free pass masuk gratis bagi pemegang kartu KJP Plus.
Kita berharap ini bisa memberikan suasana yang berbeda kepada adik-adik kita.
Penerima KJP Plus adalah anak-anak dari keluarga yang kurang mampu.
Keluarga yang orang tuanya masih secara ekonomi relatif sulit.
Karena itu, kesempatan untuk liburan, jalan-jalan menjadi sesuatu.
Jarang muncul.
Dan alhamdulillah ini direspon secara cepat oleh Direksi PT Pembangunan Jaya Ancol.
Dengan memberikan kesempatan gratis pada penerima KJP.
Dan saya berharap bahwa melalui program ini anak-anak menjadi lebih bersemangat.
Sementara Direktur Utama PT Pembangunan Jaya Ancol, Paul Tehu Sijarana,
Mengatakan bahwa fasilitas ini merupakan bentuk dukungan.
Salah satu badan usaha milik daerah terhadap program Pemprov DKI Jakarta.
Akses masuk secara gratis kepada penerima kartu Jakarta Pintar Plus ini.
Memang sengaja dibuat karena Ancol melihat bahwa salah satu kontribusi.
Sebagai BUMD di Provinsi DKI ini adalah bagaimana kami bisa mendukung.
Program pemerintah provinsi terkait dengan.
Terutama dengan membahagiakan warganya.
Fasilitas masuk Ancol gratis ini disambut gembira oleh pelajar penerima KJP.
Terus tuh gembira, bisa happy gitu.
Bisa refreshing, cukup. Bisa, cuman harus bayar. Kalau sekarang kan jadi gratis, jadi tuh tambah seneng aja gitu.
Untuk menggunakannya, pelajar pemilik KJP cukup menyerahkan KJP.
Dan menunjukkan kartu pelajar kepada penjaga di pintu masuk.

Setelah terverifikasi, kepada pelajar akan diserahkan struk tanda masuk Ancol.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.